Hebat, perempuan juga nggak boleh kalah dari laki-laki untuk berprestasi untuk bangsanya.
Tapi kalau bicara mengenai biasanya kan kalau kita ke ajang-ajang olahraga besar, Asian Games atau Olimpiade.
Banyak orang-orang yang ingin mendapatkan souvenir.
Terutama itu yang lebih mahal lagi kalau kita dapat souvenir kaos yang dipakai para atlet yang meraih medali.
Kalau disuruh milih, kamu lebih milih kaos atlet siapa?
Jojo lah, siapa lagi yang sekarang sedang viral gitu kan.
Meskipun memang sempat kemarin beberapa kali dilempar ke arah penonton ya.
Itu beruntung penonton penonton itu meskipun agak bau keringat mungkin pasti ya.
Kaos yang dikenakan oleh beberapa atlet Indonesia di Asian Games memang dilelang, Daniel.
Betul. Nah, kaos yang dikenakan Jonathan Christie saat bertanding menjadi yang termahal.
Yaitu laku terjual 400 juta rupiah.
Feeling saya emak-emak yang beli ini.
Yang paling penting ini untuk memberikan donasi ya korban gempa di Lombok.
Saya memberikan kaos yang saya pakai kemarin.
Ini untuk dilelang dan hasilnya akan diberikan kepada korban yang ada di Lombok.
Jersey peraih medali emas Asian Games 2018 Jonatan Christie menjadi yang termahal.
Dalam acara lelang untuk korban gempa bumi di Nusa Tenggara Barat.
Dikutip dari hotdetik.com, nilai jersey pebulu tangkis tunggal putra ini mencapai angka 400 juta rupiah.
Adapun jersey pasangan ganda putra andalan Indonesia, Kevin Sanjaya dan Marcus.
Dion terjual.
Nilai 100 dan 150 juta rupiah.
Selain kaus yang dikenakan Jonatan Christie, ada kaus para peraih medali emas dari cabang pencak silat.
Kaos atlet pencak silat dibeli penyanyi dangdut Inul Daratista seharga 100 juta rupiah.
Hasil lelang akan disumbangkan kepada korban gempa di Lombok.